Raut wajah ceria terpancar dari wajah Aldewi Putri Ningsih dan Al Putri Anugrah.
Bocah kembar siam asal Garut, Jawa Barat.
Kembar siam dempet perut ini tersenyum polos saat disapa oleh orang-orang yang ada di sekelilingnya.
Keduanya diundang Kepala Dinas Pendidikan Jawa Barat untuk makan siang bersama.
Makan sukanya apa? Apa aja kalau ada? Oh, ada. Banyak di sini.
Kedatangan Putri dan Dewi ke Kota Bandung untuk pembuatan beberapa alat penunjang aktivitas mereka.
Di antaranya kursi roda, tongkat berjalan, dan meja belajar yang semuanya dibuat dengan desain khusus.
Di usianya yang kini 8 tahun, daya ingat dan kecerdasan Putri dan Dewi menjadi daya tarik tersendiri.
Kini keduanya duduk di kelas 2 sekolah dasar di Garut.
Senang di Bandung nggak?
Melalui Kepala Dinas Pendidikan Jawa Barat, Putri dan Dewi akan dijamin biaya pendidikan hingga tamat sekolah menengah atas.
Kita akan coba lakukan pendampingan dan advokasi.
Anak dan Putri Dewi ini dan daya ingatnya juga luar biasa, hafalannya juga luar biasa.
Saya sudah titipkan bahwa mereka harus masuk ke sekolah negeri apa yang mereka inginkan.
Dipanggilnya Putri. Putri.
Namanya Putri.
Keceriaan pun bertambah saat Dewi dan Putri bisa berbincang langsung dengan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Saat ditanya cita-citanya, Putri ingin menjadi artis sinetron dan Dewi menjadi ilmuwan.
Dewi Putri cita-cita mau jadi apa? Jadi aku.

Kang Emil berjanji untuk memberikan hadiah dan mengunjungi keduanya setelah berhasil menyelesaikan tantangan menghafal ayat.
ayat al quran dari sang gubernur
Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.
Bapak, bapak, bapak, sehat-sehat ya semua.